Festival Lampion menjadi acara penutup yang digelar di Candi Borobudur dalam rangkaian prosesi Waisak tahun ini.
Sebanyak 3.500 lampion diterbangkan di pelataran Candi Borobudur.
Sementara di Jakarta, komunitas Kadam Choling Indonesia merayakan Waisak dengan melantunkan doa-doa warisan Sriwijaya dalam bahasa Kawi dan diiringi gamelan seloding.
Berbagai ritual perayaan Waisak digelar pada Minggu kemarin.
Di Candi Borobudur, Festival Lampion menjadi acara terakhir dalam perayaan Waisak 2567 pada tahun ini.
Acara ini tidak hanya diikuti umat Buddha, tetapi bisa diikuti masyarakat umum.
Para peserta mulai masuk ke area pelataran Candi Borobudur sejak pukul 4 sore.
Sebanyak 3.500 lampion diterbangkan dari pelataran Candi Borobudur ini.
Penerbangan lampion dilakukan dalam dua sesi.
Lampion ini sebagai simbol pencerahan batin dan pikiran.
Sebelum diterbangkan, Biksu Sangha memimpin meditasi dan doa.
Di Semarang, Vihara Tanah Putih Semarang menggelar prosesi Puja Bakti Trisuci Waisak yang diikuti oleh ratusan penganut agama Buddha.
Dipimpin Bante Camatano Mahatera.
Prosesi detik-detik Waisak berjalan khidmat di mana umat sebelumnya mendapat wejangan.
Untuk mengaktualisasikan ajaran Buddha dalam menjaga kerukunan umat, bangsa, dan negara.
Tak hanya kaum lintas agama, beberapa penganut kepercayaan dan budayawan pun ikut hadir langsung mengucapkan selamat Waisak.
Kepada para umat Buddha di Vihara Tanah Putih Semarang.
Di Jakarta, komunitas Kadam Choeling Indonesia menggelar Waisak tahun ini.
Dengan cara yang berbeda.
Untuk pertama kalinya umat Buddha sejabodetabek melantunkan doa-doa warisan Sriwijaya dalam bahasa Kawi dan Sangsekerta.
Dan diiringi musik gamelan selonding dalam puja Waisak yang digelar di Prasada Jinarakkhita.
Acara ini dihadiri oleh 18 biksu dari Sangha Wajrayana Indonesia, Sangha Agung.

Pihak panitia menyebut ritual Buddhis dalam bahasa Kawi ini dilakukan sebagai upaya menghidupkan kembali warisan budaya Nusantara.
Selain itu, dalam upacara Waisak kali ini juga dilakukan pembagian paket sembako dalam rangka kegiatan amal kenduri persembahan untuk Indonesia.
Sebanyak 1.600 paket sembako diberikan kepada masyarakat yang membutuhkan. Tim Liputan CNN Indonesia.